Kita langsung saja untuk mengonfirmasi, saya akan langsung mengonfirmasi kita sudah tersambung dengan Zainur Rohman.
Peneliti Pusat Kajian Anti Korupsi Universitas Gadjah Mada atau PUKAT UGM.
Mas Zainur, selamat sore.
Selamat sore, Mbak.
Terima kasih sudah bergabung sore hari ini.
Mas Zainur, kalau melihat pola yang terjadi di Kementerian Pertanian antara Menteri SYL, kemudian sekjennya, kemudian ada direkturnya.
Apakah pola seperti ini memang Pukat sudah melihat lazim terjadi?
Ya, itu terlihat jelas ya, bukan satu kejadian, tapi serial kejadian yang dilakukan terus-menerus, pengumpulan sejumlah uang dari bawahan.
Ketika mereka akan menduduki atau promosi jabatan, baik itu di eselon 2 maupun eselon 1.
Nah, artinya kejahatan-kejahatan yang seperti ini.
Adalah satu bentuk budaya organisasi.
Kami akan kembali tampilkan grafisnya sekarang.
Kami tampilkan dulu sedikit grafisnya tadi. Ya, silakan lanjutkan.
Ya, jadi bukan satu kejadian selesai, tetapi ini adalah satu kebiasaan yang dilakukan di satu organisasi atas perintah orang tertinggi di dalam organisasi.
Dalam hal ini diduga dilakukan oleh menteri.
Jadi ini sangat miris, kenapa?
Karena tentu saja karena ini sudah menjadi kebiasaan.
Sudah menjadi perbuatan yang dilakukan berulang ulang, para pejabat di tingkat bawah tentu akan mencari sumber-sumber setoran.
Nah, dari mana sumber-sumber setoran itu dicari?
Melakukan pemotongan terhadap anggaran operasional kantor, kemudian melakukan manipulasi terhadap perjalanan dinas.
Kemudian tidak tertutup kemungkinan biasa misalnya menerima pemberian dari pihak-pihak yang sedang berurusan dengan organisasi.
Atau kementerian, misalnya vendor atau pihak-pihak yang meminta perizinan.
Nah, ini nanti harus didalami oleh KPK.
Karena ini menurut saya organisasi kemudian dalam hal ini kementerian telah menjadi rusak secara keseluruhan.
Karena kebiasaan permintaan setoran dari atasan kepada para bawahan, Mbak.
Ya, totalnya ada 13,9 miliar kalau dari grafik yang kami himpun dari data KPK.
Dan bulanannya itu sekitar 62 juta, minimal 62 jutaan sampai.
Mas Zainur, ini betul-betul tidak main-main dan kalau misalnya dilihat dari modusnya, mereka lakukan segala cara.
Anggarannya dinaikkan dulu, anggaran proyeknya.
Kemudian masih terima fee juga dari vendor.
Mas Zainur, komentar Anda dari Pukat UGM.
Iya, ini tentu sekali lagi ya, modus seperti ini sebenarnya sangat biasa dilakukan di berbagai organisasi yang rusak, yang korup gitu ya.
Nah, tetapi ini memang sepertinya di.
Kementerian Pertanian sangat melembaga.
Kenapa sangat melembaga?
Ada pihak yang menjadi tangan kanan dari pejabat tertinggi untuk melakukan collecting.
Nah, tangan kanan ini kan dibawa oleh pejabat tertingginya dari satuan kerja terdahulu di mana yang bersangkutan menjabat.
Jadi ini memang orang kepercayaan, tangan kanan yang memang diandalkan oleh pejabat tersebut.
Untuk melakukan pengumpulan dana-dana haram seperti ini untuk kepentingan pribadi dari.
Pejabat. Nah, yang jadi pertanyaan adalah apa sih yang menjadi motivasi dari pengumpulan dana-dana korupsi ini?
Apakah karena yang pertama, kebutuhan dasar dari seorang pejabat yaitu menteri belum dipenuhi?
Karena dana untuk operasional menteri ada dana operasional menteri yang jumlahnya sangat besar.
Yang kedua, secara pribadi menteri pun memperoleh gaji pokok dan juga sedemikian banyak jenis-jenis tunjangan.
Kalau misalnya di soal apakah jumlahnya sudah cukup apresiatif.
Nah, boleh saja dibahas. Tapi saya katakan dari sisi cukup itu sangat cukup.
Atau yang ketiga, Mbak, apakah ada kebutuhan-kebutuhan untuk misalnya melakukan setoran kepada partai politik?
Karena yang bersangkutan adalah kader dari partai politik.
Tentu ini harus ditindaklanjuti oleh KPK dengan memeriksa aliran dananya, baik secara cash atau secara transfer.
Kenapa? Karena di berbagai kasus korupsi yang sebelumnya dilakukan oleh kader kader partai.
Selalu ada kaitannya dengan kebutuhan untuk memenuhi kebutuhan pendanaan politik.
Dan itu juga kemudian mendorong seorang pejabat untuk melakukan korupsi.
Nah, kebutuhan pendanaan politik itu tidak saja sekadar untuk memenuhi kebutuhan saat ini.
Tetapi juga biasanya adalah membuat semacam tabungan bagi para pejabat ini ketika nanti sudah selesai menjabat.
Akan ikut kontestasi lagi di medan yang berbeda. Apakah misalnya mencalonkan diri menjadi calon anggota DPR.
Atau kemudian ikut kontestasi lagi di bentuk kepala daerah atau yang lain-lain.
Jadi menurut saya ini memang sangat sangat luas kemungkinan kemungkinan yang harus diteliti oleh KPK.
Nah, yang terakhir adalah bagian gaya hidup.
Dikatakan ada cicilan untuk mobil yang kategorinya sangat mewah.
Juga ada cicilan kartu kredit.
Ini juga jadi pertanyaan, seorang menteri itu sudah diberikan oleh negara fasilitas.
Ada Toyota Royal Crown gitu ya.
Itu harganya juga sangat mahal yang disediakan oleh negara untuk mobilitas yang bersangkutan.
Juga ada mobil-mobil di dinas lain yang bisa digunakan untuk melakukan mobilitas.
Kebutuhan hidup pun sudah dijamin, kebutuhan dinas pun sudah di cover oleh dana operasional menteri.
Nah, yang jadi pertanyaan, apa sih perlunya untuk mencicil kartu kredit ini?
Ini juga menurut saya menjadi pertanyaan menarik.
Kenapa? Karena memang salah satu yang menjadi faktor pendorong korupsi adalah dari sisi lifestyle, gaya hidup.
Yang kadang-kadang tidak sesuai dengan profil penghasilan, Mbak.
Oke, betul, tidak sesuai dengan profil penghasilan.
Mas Zainur, pertanyaan terakhir. Anda tadi mengatakan sepertinya ini sudah melembaga.
Artinya apakah dan perlukah penyidik juga kemudian melacak betul hingga ke eselon 1, eselon 2?
Mereka-mereka yang diduga melakukan penggelembungan anggaran dan lain sebagainya.
Tentu, kenapa? Karena konteksnya bisa dua.
Yang pertama, mungkin ini.
Adalah pemerasan sebagaimana disangkakan oleh KPK.
Tentu kalau pemerasan, yang memeras yang harus diminta pertanggungjawaban secara hukum.
Mereka yang diminta adalah korban.
Tapi juga tidak menutup kemungkinan yang kedua ini adalah suap atau gratifikasi.
Tentu kalau suap, kemudian pemberi suapnya juga harus dimintakan pertanggungjawaban secara hukum pidana.
Nah, tidak terlepas dari konteks 13,9 miliar yang diduga dikumpulkan oleh SYL ini.
Ada uang senilai 30 miliar yang ditemukan oleh KPK saat penggeledahan.
Kemudian dilakukan penyitaan di kediaman SYL.
Itu uang 30 miliar diduga berbeda dengan korupsi yang sekarang sedang disangkakan kepada SYL oleh KPK ini.
Sehingga Mbak, ini masih menjadi tugas besar bagi KPK untuk memperjelas uang siapa 30 miliar tersebut.
Dari mana, untuk pemberian apa, apakah merupakan uang hasil kejahatan atau bukan.
Sehingga ini masih terbuka kemungkinan KPK harus mengusut lagi kasus kasus lain.
yang terjadi di sel
Terjadi di internal Kementerian Pertanian juga mengusut pejabat-pejabat di eselon 1 maupun eselon 2.
Yang memang mereka misalnya memberikan suap.
Kalau mereka diperas, oke, mereka adalah korban.
Tapi ketika mereka menyuap, maka mereka pun harus dimintai pertanggungjawaban hukum secara pidana.
Sehingga harapannya organisasi di Kementerian Pertanian dapat dibersihkan sampai tuntas.
Sehingga dapat lahir organisasi baru pasca upaya penindakan ini.
Organisasi yang lebih bersih lagi, Mbak.
Baik, baik. Terima kasih. Kita lihat nanti perkembangan kasusnya.
Seperti apa hari ini KPK rencananya 18.30 akan memberikan keterangan pers.
Terkait dengan pemeriksaan perdana Syahrul Yassin Limpo sebagai tersangka.
Mas Zainur Rohman dari Pukat UGM, terima kasih Mas, sehat selalu.
Terima kasih, sehat selalu.